Gimana jadinya ya jika sosok-sosok kekar pasukan Korps Brigade Mobil atau lebih dikenal dengan Brimob sibuk di depan kompor?
Ternyata tidak hanya jago menangani kejahatan tingkat tinggi seperti terorisme.
Anggota Brimopolda Jawa Timur juga lihai memasak salah satu makanan populer Indonesia yang dikenal di dunia.
Apalagi kalau bukan rendang.
Tidak tanggung-tanggung, sebanyak 500 kg daging hasil pemotongan hewan kurban disiapkan untuk diolah menjadi rendang Padang.
Sebagian daging sapi ini diolah dan dimasak oleh pasukan Brimob, dan sebagian lainnya dimasak oleh warung masakan Padang sekitar.
Bukan karena iseng, tapi bertepatan dengan momen Lebaran Idul Adha.
Brimopolda Jawa Timur sengaja membuat menu rendang untuk dibagikan kepada masyarakat yang terdampak pandemi COVID-19.
Bantuan daging rendang dan beras gratis ini pun disambut antusias warga.
Kadang-kadang sepi, Pak, kadang-kadang rame, nggak tentu lah. Karena keadaan gini lah, Mas. Oh, terus tak ada bantuan dari Polda Jatim gimana nih, Pak? Ya, alhamdulillah, disyukuri bantuan dengan masyarakat kita. Mudah-mudahan dan panjangan COVID.
Rencananya bantuan sembako ini akan terus diberikan kepada warga yang terdampak pandemi.
Hingga kebijakan PPKM level 4 berakhir.
Di tengah pandemi global yang menghantam Indonesia,
Ternyata masih banyak tangan-tangan baik yang berusaha membantu meringankan beban.
Tidak hanya untuk masyarakat terdampak, tapi juga beban pasien COVID-19.

Sejak 2 tahun lalu. Sejak
1 Juli lalu, dapur umum ini merubah haluan dari yang sebelumnya fokus membantu para fakir.
kelandangan dan tukang bekerja

Berganti membantu warga Surabaya dan sekitarnya yang sedang isolasi mandiri akibat COVID-19.
Tidak hanya itu, dapur umum juga memberikan bantuan makanan untuk para tenaga kesehatan.
Dan pemulasaran jenazah akibat COVID-19.
Dalam seminggu, Dapur Surabaya yang dikelola oleh 30 relawan dapat mempersiapkan sekitar 1.500 bungkus.
Hingga 2.200 bungkus paket makanan.
Setelah siap, makanan ini akan diantarkan oleh sekitar 60 kurir ke tujuan masing-masing.
Bantuan-bantuan ini menjadi oase di tengah sempitnya kondisi ekonomi masyarakat saat pandemi.
Yang masih menjerat negeri ini.
Liputan, CNN Indonesia.